Merawat burung predator untuk menjadi jinak ternyata tidaklah sulit.
Seorang pria di Madiun dengan cepat dapat akrab dengan sejumlah binatang predator.
Seperti burung elang dan buaya muara dengan caranya sendiri.
Penasaran? Berikut liputannya.
Banyak orang mendambakan bisa bersahabat dengan semua jenis hewan.
Salah satunya adalah burung elang.
Nah, bagi pecinta burung, ada tips agar burung predator udara ini mudah jinak dan akrab dengan manusia.
Seperti yang dilakukan Suryo Basuki, seorang perawat binatang di kebun binatang Madiun.
Ia hampir tiap hari mengajak si elang untuk berinteraksi serta memberi makanan daging.
Jika sudah terjalin keakraban, niscaya si pemangsa udara ini dijamin bisa jinak kepada Anda.
Jadi elang ini dia membutuhkan darah untuk panas tubuhnya.
Dan di alam liar dia selalu berburu.
Untuk jenis ini, dia cenderung menunggu mangsa.
Menunggu, dan dia kalau umpamanya ada waktu yang tepat buat menerkam-nerkam, apabila dia tidak menemukan itu, dia akan makan bangkai.
Melihat keakrapan Suryo dengan sejumlah binatang ini tak pelak mengundang kagum sejumlah pengunjung.
Saya tertarik dengan cara makan elang ya.
Kalau tidak seperti hewan-hewan yang lain.
Kalau hewan yang lain kan makanannya bisa buah, sayur.
Kalau burung ini ternyata makan.
Daging. Jadi beda dengan hewan yang lain.
Tidak hanya burung elang saja yang menjadi sahabat Suryo.
Buaya muara yang dikenal sangat buas juga akrab dengannya.
Sama halnya dengan si burung elang, buaya yang diberi nama Kijoko ini juga suka makan daging ayam.
Hal yang menarik pengunjung adalah aksi memberi makan buaya ini kepada pengunjung.
Inam Tohari, Madiun.